Korban bernama Yaredi Dururu, berusia 17 tahun.
Ia sempat mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Dr. M. Thompson Nias.
Namun nyawanya tak tertolong dan meninggal dunia pada Senin malam lalu.
Siswa ini diduga dipukul oleh kepala sekolahnya.
Di dalam ruang kelas di SMK Negeri 1 Siduaori, Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara.
Iya, lebar. Terus sudah jauh. Ada sempat dulu.
Dari keterangan orang tua korban, anaknya dilarikan ke rumah sakit tanggal 13 April lalu.
Dan sejak itu, kondisi korban semakin kritis di ruang ICU Rumah Sakit Umum Dr. Thompson Nias di Gunung Sitoli.
Menurut temannya, diketahui korban mengaku dirinya bersama 7 orang temannya.
Diduga telah dipukul oleh kepala sekolah.
Hari Selasa itu anak saya di rosen ya, di rosen, di scan.
Habis itu hasil pemeriksaan di kepala anak saya itu ada saraf yang rusak atau yang tidak berfungsi lagi.
Sehingga itu mengakibatkan anak saya itu bisa tidak sadar dan bisa jika dia berbicara sehingga tidak jelas.
Menurut pengakuan sampai 5 kali. Karena.
Setelah meninggal kami membawa ke rumah duka.
Keluarga korban telah mendatangi Polres Nias Selatan dan membuat laporan polisi.
Karena tak sedikit pun diduga pelaku menunjukkan rasa empati kepada korban.
Polisi juga telah mendatangi pihak keluarga untuk meminta keterangan.
Lalu seperti apa kronologi lengkap terkait siswa SMK yang meninggal?
Diduga karena dipukul kepala sekolahnya.
Sudah ada jurnalis Kompas TV, ada Hendrik Yanto Halawa.
Selamat malam, Nitya dan saudara.
Seperti apa kronologi meninggalnya siswa SMK yang diduga karena dipukul oleh kepala sekolahnya ini?
Ya, perlu kami sampaikan dulu bahwa saat ini kami berada di Kota Gunungsitoli dan lokasi kejadian berada di Kabupaten Nias Selatan.
Memang betul telah terjadi meninggal seorang.
Siswa SMK Negeri 1 Siduaori yang saat ini sedang melakukan prakerin atau magang di salah satu kantor di Kabupaten Nias Selatan.
Dan ketika melakukan prakerin, ini siswa ini dipanggil untuk memindahkan genset dari satu tempat ke sebuah mobil.
Namun ini sejumlah siswa ini tidak mau mengikuti atau tidak mengindahkan apa yang disarankan kepada mereka.
Sehingga besoknya mereka mendapat informasi bahwa ke-8 orang ini akan dipanggil oleh kepala sekolah untuk dilakukan pembinaan.
Namun yang mereka dapati saat ditanyai oleh kepala sekolah, ini mereka mendapat semacam pemukulan dari salah seorang pihak sekolah.
Dan ini informasi ini kami dapatkan dari orang tua korban.
Orang tua dari Yaredi Nduru sendiri.
Jadi bicara soal keluarga, Hendrik, apakah pihak keluarga sudah melaporkan soal ini?
Apakah mereka sejauh mana kasus ini berjalan?
Ya, kasus ini sebetulnya juga sudah dilaporkan oleh pihak keluarga ke Polres Nias Selatan pada tanggal 13 lalu.
Di mana mereka menyampaikan bahwa telah terjadi pemukulan di sekolah.
Dan saat dimintai keterangan oleh.
Polisi, di mana korban ini sudah meninggal dunia terlebih dahulu.
Dan polisi juga sudah meminta keterangan dari pihak sekolah.
Namun proses penyelidikan masih berlanjut.
Dan rencananya besok ini tim dari forensik Polda Sumatera Utara akan berkunjung ke Rumah Sakit Umum Dr. Thompson Nias.
Untuk melakukan otopsi kepada almarhum atau Yaredi Nduru itu sendiri.
Kalau sudah akan melakukan otopsi, artinya ini kan mengarah ke kasus, kemudian pengembangan kasusnya akan lebih serius.
Kapan polisi akan memanggil pihak sekolah termasuk kepala sekolah yang diduga memukul korban?
Ya, sebetulnya untuk memanggil sudah dilakukan sekali oleh pihak kepolisian dengan meminta keterangan-keterangan.
Atau informasi-informasi awal daripada pihak sekolah.
Namun polisi sendiri belum
Apa rencana pemanggilan setelah ini?
Apa agenda pemeriksaan polisi artinya?
Ya, informasi dari pihak kepolisian bahwa kasus ini akan segera dituntaskan.
Dan usai daripada otopsi ini akan dilakukan pemanggilan beberapa saksi-saksi.
Baik dari korban sendiri maupun dari pihak sekolah.
Baik, jadi ada pemeriksaan kembali terhadap pihak sekolah dan juga akan ada otopsi.
Kompas TV Hendrik Yanto Halawa sudah melaporkan langsung.